Kementerian Pertanian menolak anggapan bahwa ada pihak yang memanfaatkan kasus penyebaran antraks.
Di berbagai daerah sebagai dalih untuk melanggengkan impor daging.
Hal tersebut disampaikan Kepala Badan Litbang Kementerian Pertanian.
Muhammad Syakir di tengah penandatanganan kerjasama pengendalian antraks.
Dengan Kementerian Kesehatan di kantor Kementerian Pertanian Senin siang.
Pihak Kementerian Pertanian menyebut saat ini ada 14 provinsi yang termasuk daerah endemis antraks.
Seperti Yogyakarta dan Gorontalo.
Meski mengaku belum dapat melepaskan diri dari kebutuhan impor daging ternak.
Pengurangan impor berbagai kebutuhan pangan dan daging ternak menjadi fokus dari Kementerian Pertanian.
Bahwa penanggulangan antraks itu adalah sesuatu antisipasi yang responsif begitu tinggi.
Bahwa bagaimana melakukan hal preventif dan melakukan penanggulangan sekecil apa pun antraks itu.
Sekecil apa pun, pasti kita turun.
Jadi tidak ada.
Tidak ada hubungannya.
Dan mudah-mudahan tidak ada memanfaatkan isu-isu itu untuk impor. Dan